Bener ya, nggak hilang ya? Kalau hilang terlalu.
Apakah Lukman bisa menghilang seperti Indra? Kita hitung bareng-bareng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman semua, hari ini saya akan membawakan sulap. Indra dan Lukman akan masuk ke dalam kotak ajaib.
Sekarang Indra silahkan masuk ke dalam kotak.
Dalam hitungan kelima, Indra akan menghilang dari kotak ajaib ini. Siap, Indra?
Oke. Mari kita hitung sama-sama. Mulai dari satu.
Lima. Bim salah ada kadabra.
Sekarang giliran Lukman. Silakan Lukman masuk ke dalam kotak ajaib.
Nggak mau. Nanti kalau aku hilang beneran gimana? Aku nggak bisa ketemu kakek lagi. Nah.
Udah nurut aja. Bener ya nggak hilang ya? Kalau hilang terlalu. Awas kalau hilang. Maaf ya emang.
Bisa menghilang seperti Indra? Kita hitung bareng-bareng.
Aku lagi kebelet.
Gede banget sepatunya Pak De ya. Kemarin juga dipakai pas satpam.
Buat apaan tuh? Bikin rujak. Kiranya mit maling.
Ya, itu mirip banget biji betot.
Sulap kita itu keren.
Dan teman-temannya bedakal. Apa tuh? Betul tidak, Kal? Iya, Pak Ustadz, Dodot semuanya.
Lagian kan yang namanya menghibur dan menyenangkan orang lain.
Itu adalah sebagian dari pahala.
Betul tidak, Pak Ustadz?
Betul positif.
Berbicara masalah keterampilan tangan.
Kecepatan tangan dan lain sebagainya.
Saya sebagai Ustadz Musa yang mulia dasar itu sebetulnya bisa sulap.
Tapi saya nggak tunjukkan di depan khalayak ramai.
Nah, di sini mumpung ada satu, dua, tiga, empat.
Kepada empat orang inilah saya akan menunjukkan trik sulap saya.
kalau pusulap kan gitu kan
Sudah tangan masuk ke dalam topi seperti ini.
Tinggal pura-pura aja baca apa kayak gitu.
Simsalabim kayak toprak ketoprak gitu kan.
Waduh, keren banget Ustaz.
Sama kelinci doang takut. Kelinci.
Kalau sekarang kita ke warungnya Lilis?
Nanti kita jajan sepuasnya.
Terus tenang aja, aku traktir.
Kau itu tak boleh boros-boros lah, Amalia.
Iya, kan kita itu kan menghibur kau itu.
Bukan tujuannya untuk kau menraktir kami.
Jadi Butet nggak mau ya.
Kalau nggak mau sih nggak apa-apa.
Aku kan ngajak buat yang mau aja.
Bukan begitu, Amalia.
Aku cuma mengingatkan saja.
Kau itu tak boleh boros-boros.
Soalnya apa-apa yang dilakukan berlebihan itu.
Tidak baik, Amalia.
Ya udah kalau kamu nggak mau ikut ya.
Ya udah, kalau Butet nggak mau ikut.
Kamu nggak usah ikut jajan juga.
Lagian juga siapa yang mau ngajakin kamu?
Enggak, Amalia.
Tapi kan aku tuh ngajak.
Pasti kalian lagi ngomongin tentang mau ke perpustakaan ya?
Bukan, Haikal.
Tapi kita ini mau ke warung Lilis.
Nanti jajan sama Amalia.
Kal, kita kan udah janji kita mau ke perpustakaan.
Udah ikut aja udah.
Udah tenang aja.
Bakal aku traktir ini tuh sebagai tanda terima kasih aku.
Karena kalian yang menghibur aku.
Pertama itu Haikal sama Dodot.
Tuh kan, Dot, kita ditraktir sama Amalia.
Ini pada mau ke mana sih?
Pada mau ke mana?
Kalau nggak ada izin dari Ustadz Musa, belum.
Belum boleh ada yang ke mana-mana.
Aduh, Pasri Kiti masih kaku aja sih.
Kita itu mau dijajanin sama Amalia.
Tetap nggak bisa, tetap nggak bisa.
Ini loh, Pak Srikiti.
Mau ditraktir sama Princess.
Ulala, Pasrikiti.
Ini ada apa ngumpul-ngumpul rame-rame gini, ha?
Udah kayak bebek digiring sama petani.
Begini, Ustadz Musa.
Pada minta keluar.
Katanya mau jajan di warungnya si Lilis.
Amalia binti Beni Sawaliti Ndut Nduta.
Kenapa jadi joget sih?
Jadi gini loh, Ustadz Musa.
Mau ditraktir sama.
Iya, ini tuh tanda terima kasih.
Karena mereka semua udah menghibur aku.
Jadi sekarang bagian Amelia menghibur mereka juga.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kasih waktu untuk Ustadz Musa berpikir sebentar ya.
Pikir apa gatel?
Kok di hidung?
baiklah kalau begitu
Begitu.
Sekali-kali Ustadz Musa akan memberikan izin kepada kalian.
Untuk pergi ke warungnya Lilis.
Kalian harus ingat sama waktu.
Harus pulang ke pondok tepat waktu.
Silakan kalian jalan.
Tetap kagak bisa, enggak boleh.
Kenapa Pak Srikiti?
Jawab dulu tebak-tebakan saya.
Ya udah gini deh.
Supaya anak anak cepat pergi.
Nanti cepat pulang.
Biar saya aja yang wakilin jawab tebak tebakannya.
Oh begitu? Baik.
Yang panjangnya 1 meter.
Salah, gagal.
Ah, saya tahu, Pasur Giti.
yang panjangnya satu meter
Kalau berbicara masalah tebak-tebakan.
Mungkin saja Ustadz Musa yang mulia dasantun ini bisa kalah.
Tapi kalau masalah sweet Jepang.
Buat sweet Jepang berani nggak?
Oh, baik kalau begitu.
Pasang kuda-kuda.
Tangan di sini.
Sweet Jepang dimulai.
Saatnya kau untuk menerima jurus pamungkasku.
ih steht bagaimana laguna